Seorang begal nekat menyandera seorang wanita pengendara motor.
Yang tengah berhenti di lampu merah Jalan Laksamana Batam Center, Kota Batam, Senin siang.
Aksi itu dilakukan begal untuk menghindari amukan massa usai diteriaki maling oleh korban.
JS pelaku begal warga Bengkong Kolam Batam itu.
Baru saja merebut ponsel dan uang seorang ibu pemilik warung kopi di tepi jalan.
Jadi kayak dari jauh itu udah ada yang manggil maling-maling kayak gitu.
Terus dia langsung naik ke belakang motor saya.
Baru saya pertama saya ngegaskan.
Tapi karena saya bawa motornya lama, jadi dia yang ngendaliin motor saya.
Aksi penyanderaan berakhir setelah pelaku yang melarikan diri.
Ke arah Simpang Madani bersama wanita yang disandera sempat dihajar massa.
Polisi yang datang segera menangkap pelaku dan membubarkan massa.
Untuk menyelamatkan diri, pelaku mencoba menyandra salah satu pengendara sepeda motor.
Yang kebetulan adalah seorang
Wanita mendapatkan kejadian tersebut.
Polisi langsung bergerak dan bertindak mengamankan.
Dan berhasil mengamankan pelaku di Simpang Madani.
Usai menangkap tersangka, polisi membawa pelaku ke Polsek Batam Kota.
Untuk diproses lebih lanjut.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.